Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Mardika Utama di Rumah Sakit Pusat Infeksi Sulianti Saroso, Jakarta.
Selamat pagi Dika, hingga hari ini berapa jumlah kasus COVID-19 dan bagaimana penanganan kasus COVID-19 varian baru?
Selamat pagi Rizky, kalau kita bicara di DKI Jakarta, saat ini angka kasus aktif mencapai 3.000.
Itu artinya ada lebih dari 3.200 orang yang saat ini masih berstatus positif COVID-19.
Dan ini juga menunjukkan bahwa artinya situasi penyebaran COVID-19 di DKI Jakarta telah melewati ambang batas.
Yang ditetapkan oleh Badan Kesehatan Dunia WHO yang mengatakan bahwa untuk dikatakan terkendali.
Suatu wilayah dari penyebaran COVID.
Dan tentu ini pun juga sudah menjadi warning untuk kita semua.
Terutama ketika kita melihat data tambahan kasus harian kemarin yang mencapai 730 kasus baru dalam satu hari saja.
Rizky, di hari Rabu kemarin, dan angka itu menjadi jumlah yang tertinggi dalam 3 bulan terakhir.
Meski demikian, data yang saya terima dari Dinas Kesehatan DKI Jakarta.
Dengan adanya tambahan angka kasus positif COVID-19 yang cukup signifikan ini dalam 3 hari terakhir.
Belum begitu berpengaruh kepada tingkat keterisian tempat tidur di 140 rumah sakit rujukan di DKI Jakarta.
Salah satunya adalah di RSPI Sulianti Saroso tempat saya melaporkan saat ini.
Dari total 3.880 tempat tidur yang disiapkan.
Sementara itu untuk tingkat keterisian tempat tidur di ruang ICU terpakai oleh 31 pasien.
Dari total lebih dari 600 tempat tidur yang disiapkan.
Dan kalau saya melihat jumlah pasien yang saat ini melakukan isolasi di RSDC Wisma Atlet Kemayoran pun.
Jumlahnya masih belum cukup tinggi.
Per hari Selasa kemarin jumlahnya mencapai 43 orang.
Saat ini dilakukan isolasi atau perawatan di RSDC Wisma Atlet Kemayoran adalah pelaku perjalanan luar negeri.
Pihak dari RSDC Wisma Atlet Kemayoran saat ini mengantisipasi lonjakan jumlah kasus COVID-19.
Yang sudah mulai terlihat dalam satu pekan terakhir ini dengan menyiagakan dua tower di RSDC Wisma Atlet Kemayoran.
Dan kalau kita melihat angka kasus yang tinggi juga ini tentunya tak lepas dari angka testing PCR yang juga tak kalah tinggi.
Untuk di DKI Jakarta.
Jumlah orang yang dites PCR dalam satu pekan terakhir mencapai 49 ribu orang.
Atau artinya sekitar 9.500 sampai 10.000 orang setiap harinya.
Dan jumlah ini 4 kali lipat lebih tinggi daripada ambang batas yang ditetapkan oleh Badan Kesehatan Dunia. Rizky.
Dan menurut sejumlah epidemiolog
Adanya peningkatan kasus COVID-19 di DKI Jakarta.
Ataupun juga secara nasional yang tercatat kemarin.
Mencapai angka seribu.
Dan ini juga menjadi angka yang tertinggi dalam 3 bulan terakhir.
Ini tak lepas dari sudah terdeteksinya 20 kasus subvarian Omikron yaitu BA.4 dan BA.5.
Data Kementerian Kesehatan menunjukkan bahwa dari 20 kasus itu,
BA.4 terdapat 2 kasus dan sisanya atau 18 kasus lainnya adalah mereka yang terpapar subvarian BA.5.
Dari 18 orang pasien yang terpapar BA.
Tiga di antaranya adalah merupakan anak-anak.
Yang.
Menurut keterangan dari Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Maksi Rondonuwu,
Ketiganya belum mendapatkan vaksinasi COVID-19.
Dan saat ini dari 20 kasus tersebut tersebar di sejumlah daerah.
4 merupakan transmisi lokal yang ada di DKI Jakarta.
Lalu satu transmisi lokal di wilayah Banten.
Lalu kemudian ada 3 kasus imported case dari warga negara asing di Bali.
Yang mengikuti salah satu konferensi terkait dengan kebencanaan beberapa pekan yang lalu.
Dan sisanya yang terbanyak atau 12 kasus lainnya berada di wilayah Jawa Barat.
Dan menurut keterangan dari epidemiolog Griffith University Diki Budiman yang saya wawancara tadi malam menyatakan
Bahwa memang betul ada andil dari subvarian Omikron BA.4 dan BA.5.
Yang memiliki karakter lebih cepat.
Atau lebih cepat menular.
Lalu juga dapat memiliki kemampuan untuk reinfeksi.
Dan juga menghindari antibodi baik dari vaksinasi COVID-19.
Ataupun juga dari infeksi COVID-19 sebelumnya.
Meski demikian, diprediksi peningkatan jumlah kasus yang memang akan diprediksi tinggi ini tidak akan disertai dengan tingkat fatalitas yang juga tinggi.
Karena gejala yang ditunjukkan sejauh ini.
Menurut keterangan dari pihak rumah sakit.
Di antaranya oleh dari Persatuan Dokter Paru Indonesia.
Yang juga saya wawancara beberapa hari yang lalu.
Menunjukkan gejala-gejala yang dialami oleh pasien-pasien subvarian Omikron BA.4 dan BA.5 ini tergolong gejala ringan.
Hanya ada satu orang pasien wanita saja.
Yang sudah menerima dua dosis vaksin.
Tapi belum melakukan booster.
Yang menderita sesak nafas.
Dan belum diketahui apakah sesak nafas tersebut merupakan hasil dari mutasi subvarian Omikron B.4 atau BA.5.
Ataupun juga dikarenakan adanya faktor lain.
Seperti misalnya penyakit bawaan ataupun juga komorbid.
Sementara itu sisanya.
Pasien-pasien lain mengalami gejala yang cukup ringan.
Seperti demam, batuk, dan juga pilek, lemas, mual, dan sebagian besar di antaranya bahkan tidak bergejala.
Namun perlu dicatat bahwa mayoritas pasien yang saat ini terkonfirmasi terpapar subvarian Omikron.
Baik dua pasien subvarian BA.4.
Ataupun juga 18 pasien BA.5.
Mayoritas adalah mereka yang sudah mendapatkan vaksinasi penuh.
Bahkan sudah ada yang mendapatkan dosis ketiga dan juga dosis keempat.
Pada hari Senin lalu saya mewawancarai Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Yang menyatakan bahwa pihaknya saat ini tengah bersiap.
Baik itu dari sumber daya manusia.
Maupun juga dari secara fasilitas.
Seperti di 140 rumah sakit rujukan.
Yang saat ini telah disiagakan untuk mengantisipasi.
Adanya lonjakan kasus COVID-19.
Yang sudah mulai terlihat dalam 3 bulan.
Dalam 3 pekan terakhir ini maksud saya, Rizky.
Kembali ke Anda.
Baik, Mahardika Utama, terima kasih atas laporan Anda.
Selamat kembali bertugas.